Nah itu karena beragam macam kain etnik tradisional Indonesia bukan hanya bisa digunakan untuk special occasion, kondangan dan sebagainya.
Tapi juga sekarang kan bisa diaplikasikan ke fashion sehari-hari.
Bagaimana kalau kita sepakat memulainya dari sekarang ya, Kak?
Ramah lingkungan tidak hanya dengan mengurangi sampah plastik, tapi juga memakai bahan-bahan yang ramah lingkungan.
Iya, nih di samping saya ya, tadi mungkin kelihatan sedikit-sedikit ya.
Ada kain yang terkibas-kibas, ini ada.
Mbak Yuni Shara, good morning.
Dan juga ada perancang busana Merdi Sihombing. Selamat pagi, Bang Merdi.
Bang Merdi, selamat pagi Mbak Yuna.
Selamat pagi Mbak Yuni, ini adalah orang atau artis yang peduli dengan produk-produk eco fashion seperti ini.
Nanti kita akan bahas apa sih eco fashion dan bagaimana eco fashion kemudian bisa kita aplikasikan dan bagaimana dunia melihat eco fashion Indonesia.
Kita akan membahasnya usai jeda berikut ini, tetap di Good Morning.
Good Morning masih bersama Anda.
Kalau kita bicara masalah ramah lingkungan, itu kan bukan hanya efeknya positif untuk lingkungan aja ya, tapi juga untuk kita sebagai manusia dong.
Secara nanti ada banyak sekali apa itu namanya rantai-rantai yang kemudian terhubung satu sama lain.
Plus juga ini dalam rangka Hari
Anak sedunia juga ya, kayaknya cocok ya kalau misalnya ini digunakan sama anak-anak ya.
Kan bangga ya kalau kita anak-anak Indonesia pakai di antara itu terus kumpul dengan anak-anak yang ada di
Ih, keren banget.
Cinta Indonesia, cinta budaya.
Tapi kalau kita bicara eco fashion, eco fashion ini, apa Bang Merdi ini yang sudah menemukan ini.
Sebenarnya gimana eco fashion itu sebenarnya apa dan bisa dijelaskan nggak ke kita semua?
Eco fashion ini sebenarnya sebuah gerakan.
Gerakan di dalam yang dimulai.
Ya, semacam SDG di dalam fashion.
Jadi dari sini kita bisa bicara tentang bagaimana keseimbangan dan keberlangsungan.
Kita merawat bumi, kemudian di dalam bumi ini ada apa?
Ada hutan, ada lautnya.
Kita lihat tuh lautnya tuh banyak tercemar polusi plastik.
Hutan kita udah banyak, hutan tropis kedua terbesar di dunia tuh banyak ditebangin.
Kemudian kita lihat itu budaya kita ini harus dipertahankan.
Bagaimana supaya sustain.
Terus di dalamnya itu kita bicara tentang etika, bagaimana memperlakukan pengrajin ini, hasil karyanya.
Jangan digunting sembarangan.
Dan kemudian upah, kita bicara tentang apa namanya supply chain yang panjang itu.
Jadi dari satu pengrajin sampai ke ininya end user tuh ada berapa kali.
Dan yang kaya itu adalah middleman-nya.
Terus kemudian bagaimana kita di situ bicara konservasi.
Sehingga kita bisa pewarnaan alam ini kita dapat dari itu.
Kemudian bahan bakunya kita sendiri.
Jadi nanti ada konteksnya dengan eco fashion kita bisa program made in Indonesia, make in Indonesia.
Tapi bicara eko, bicara alam, apanya yang mengandung eko, apanya yang mengandung alam?
Ini ya warna-warnanya atau ini bahan dari dasarnya.
Nah, salah satunya adalah.
Warnanya kah?
Ya, ada apa namanya seratnya.
Seratnya itu dari serat dari alam.
Misalnya katun, sutra. Indonesia kan negara-negara apa namanya tropis, hutan tropis kedua terbesar.
Serat itu banyak banget di Indonesia ini yang tumbuh.
Tapi cilakanya kita itu semua import.
Dan ini semua asli Indonesia ya?
Asli Indonesia, katunnya katun Indonesia.
Ini kita ditanam di NTT.
Kayak ini tenun Alor ini.
Kemudian warnanya juga ini dari alam.
Dari hutan.
Kemudian dari halaman rumah dan kemudian dari biota laut.
Seperti teripang, kemudian cumi-cumi.
Kemudian ada batu karang yang ada di karang-karang yang udah hancur gitu diambil.
Jadi waste-nya gitu loh.
Oke, dan ini muncul dengan warna-warna yang beragam loh ya. Betul. Ini.
Yang hijau ini dari air rebusan teripang.
Jadi teripang itu sebelum dijadikan makanan.
Dia kan direbus dulu.
Setelah itu dia dikeringkan atau diasapkan.
Air rebusannya ini yang dijadikan warna.
Jadi bukan kimia warna yang dijual oleh pabrik-pabrik gitu ya, Bang Merdi?
Dan kalau misalnya kita lihat beberapa foto yang dikirimkan oleh Mbak Yuni Shara ya.
Mbak Yuni kan keliling juga nih kayak di belakang kita ya.
Bertemu dengan ibu-ibu.
Ibu-ibu dari korban meletusnya Gunung Sinabung.
Ada cerita nggak Mbak Yuni soal ini?
Kalau ini kebetulan Sinabung itu kan meletusnya kan.
Tidak berhenti, nggak tahu.
Nah, sumbangan, kalau sumbangan-sumbangan terus.
Sampai kapan mereka mengandalkan sumbangan?
Akhirnya saya sama Bang Merdi kita berinisiatif untuk bagaimana mengajari ibu-ibu itu.
Untuk menghasilkan atau punya uang sendiri.
Akhirnya kita ngajarin tuh.
Ngajarin caranya bikin pewarnaan.
Jadi kain kita bawa bahan tuh dari Jakarta semuanya.
Sampah-sampah dari dapur kita keluarkan semuanya.
Sampah dari dapur, Mbak.
Sayur-sayur kita keluarin.
Ada yang daun apa kulit jengkol, ada sayur-sayur, semuanya, teh, apa segala.
Kita rebus sampai akhirnya ini menjadi ini.
Ini warna-warna indigo ini kalau nggak salah ya.
Sebenarnya kalau yang misalnya yang ploy-ploy itu pakai neker, ngerti?
Nacre bahasa Indonesianya apa ya?
Iya, ini bikin motif akhirnya.
Jadi motifnya itu juga dari kelereng, dari batu gitu terus diketik. So simple.
Dan akhirnya sebenarnya kita memberikan waktu itu satu hari ibu-ibu berapa lama pun pekerjaannya dapat uang 50.000.
Untuk penghasilan mereka ya.
Dan itu uang dari kami pribadi loh.
Perempuan memegang uang 50.000 dalam keadaan itu, dia kan punya anak.
Pasti akan percaya diri dong.
Takut anaknya sakit, takut nanti kalau makan apa segala macam.
Itu yang membuat itu gitu.
Nah, kita tuh sebenarnya butuh sinergi dengan pemerintah untuk melanjutkan apa yang kita lakukan.
Karena pemerintah mungkin bisa, oh ini ibu-ibu ini diajarin dengan apa?
Dimodalin bahan, nanti diambil lagi, dibeli lagi sama pemerintah untuk misalnya di apa, misalnya di kota ini, di Kota Medan.
Bisa dilakukan misalnya untuk seluruh hotel semuanya harus memakai seragam yang sama.
Kita kan ada batik ya, ada batik day.
Mungkin di sana spesifik gitu misalnya satu hari memakai.
buatan ya loh
Siapa tahu menyebar ke daerah-daerah lain.
Kan banyak kan Silangit, Sinabung, di mana lagi tuh?
Jadi karena faktor-faktor itu yang membuat Anda jatuh cinta dengan karya eco fashion ini.
Cintanya cinta Indonesia.
Dan lebih pada saya hubungan dengan manusia dan manusia.
Saya begitu apa namanya, kalau mengenai ibu dan anak itu saya gimana ya?
Saya udah ngerasain menjadi single parent itu seperti apa.
Nggak boleh tergantung dengan.
Dengan keadaan tertentu gitu loh.
Gimana pun juga kita Tuhan sudah menciptakan rezeki.
Rezeki itu kadang-kadang harus dijemput.
Kita harus muter otak dong gitu.
Jangan terus duduk-duduk terus dipikir duit datang gitu kan.
Nggak juga gitu kan gitu.
Jadi tapi gimana terus di samping itu juga saya berpikir umur saya sudah semakin banyak.
Hidup saya harus ada manfaatnya buat orang banyak.
Dengan bahan-bahan yang mudah kita temui loh.
Dapur para
sebenarnya itu pemikiran itu pemikiran eco fashion
Jadi kita bukan bicara tentang ini.
Dapur.
Manusia pembuat ini tuh diperhatikan.
Itu adalah eco fashion juga.
Jadi ini sebuah rantai yang panjang.
Rantai yang panjang.
Kita bukan bicara tentang bagaimana membuat kain atau kerajinan.
Tapi juga manusianya diperhatikan.
Ibunya yang bikin ya?
Ibunya yang bikin tapi hasilnya buat makan sekeluarga.
Iya, untuk anak-anaknya juga.
Kebayang kalau misalnya di Indonesia itu di seluruhnya itu ada pembinaan-pembinaan.
Terus itu apa segala macam.
Kehidupan keluarga itu hidup dengan mandiri.
Karena ibu itu tulang punggung keluarga.
Dan rata-rata ini.
Kena.
Rata-rata kayak macam penenun-penenun itu.
Kayak macam di ini, di pulau ini.
Banyak di pulau-pulau itu.
Suaminya sebagai pelaut ataupun nelayan.
Tapi kadang-kadang kan ikannya nggak ada.
Belum lagi yang namanya badai atau apa musim nggak ada itu apa segala.
Mereka nggak bisa ke laut.
Ibunya yang menenun.
Jadi memang mengandalkan ini.
Itu yang kemudian jadi nilai atau value dari ini tidak sekedar sebuah karya seni.
Sebuah fashion tapi juga punya nilai-nilai tambah seperti tadi ya.
Dunia internasional juga mengapresiasi ya Bang Benny.
Dan sebenarnya kekuatan kita ini kayak kita bicara tentang New York. New York.
Fashion Week itu New York, fashion mereka ketahuan yang apa namanya, yang simple sekali.
Kemudian kayak Jepang gayanya gaya grunge.
Terus ke London gaya punk.
Indonesia ini sebenarnya, ini positioning kita ini eco fashion.
Kita bisa jadi ke depan ini menjadi hub of eco fashion ataupun sustainable fashion.
Oke, dan juga bisa menularkan ini kepada anak-anak kita ya gak sih ya.
Bagaimana caranya kan tadi ya dengan kelereng-kelereng kemudian diikat-ikat.
Dengan bahan bahan yang ada di sekitar kita ternyata bisa juga diajarkan kepada mereka dengan cara yang mudah.
Ya, pertama adalah mereka adalah tahu warna dulu.
Nah, itu diajarkan di sekolah bagaimana cara belajar warna.
Sampai akhirnya nanti kita kebayang nggak sih di satu kelas gitu.
Satu sekolah, satu kelas itu anak-anak itu wah belajarnya sama, semua sama.
Pada akhirnya ujungnya ada yang jadi penyiar, ada yang jadi fotografer.
Ada yang jadi lain-lain kan semuanya.
Makanya pendidikan untuk anak-anak jadi penting.
Ini kan hari anak nih Bang Merdi dan juga Mbak Yuni pasti kan ingat anak-anaknya masing-masing.
Tapi kalau kita bicara mengenai anak, hari anak, apa yang paling spesial kalau kita bicara hari anak?
Untuk seorang Yuni Shara, untuk seorang Merdi Sihombing.
Kalau hari anak, kita bicara anak adalah kita harus menjadi gini nih kita ini kalau udah punya anak.
Kita harus lebih baik karena apa?
Jadi role model supaya nggak kebanyakan ngomong.
Karena kalau orang dulu mungkin kan ngomongnya banyak, kita kan capek kedengarnya.
Kalau anak sekarang kan nggak bisa begitu.
Kita jadi role model, otomatis kita pengennya jadinya lebih baik, lebih baik.
Itu untuk anak ya, itu secara subjektif saya saja.
Tapi kebetulan untuk anak-anak saya yang cukup banyak, karena saya punya sekolah.
Otomatis saya pengen sekolahan saya ini menjadi apa namanya?
Menjadi sekolah.
Nah, itu kita punya fotonya. Ah, itu jagoan saya itu. Kevin dan Selo ya.
Katanya Kevin dan Selo ini pemalu sekali ya kalau Mbak Yuni kalau mau apa namanya kasih video atau mau foto-foto harus diem-diem gitu.
Itu benar. Kenapa tuh, Mbak?
Selo udah mulai begini.
Bunda, kamu jangan follow IG saya, jangan tag saya.
Saya nggak mau orang tahu saya anaknya Yuni Shara. Gitu.
Karena nanti bukan nanti rame gitu.
Karena anaknya anak laki-laki, kalau anak saya enggak, anak perempuan.
Kalau bisa tahu semua. Harus tahu dia.
Harus tahu saya anak Merdi Sihombing ya.
Itu dia bedanya kan, tapi beda anak zaman dulu sama zaman sekarang itu beda banget.
Seperti yang tadi Mbak Yuni bilang kan. Mereka sangat Kritis.
Misal dia bilang, kamu jangan main handphone gini-gini.
Bunda, kamu hipokrit deh.
Itu anak zaman sekarang.

Kita dulu Dit, kita sampai sekarang kalau perlu ke mana-mana kan harus diajak kan.
Tapi dulunya Mbak Yuni sama dulunya aku kayaknya jauh.
Enggak gini, sekarang kan guru harus datang, harus datang.
Bun, masa saya harus ngobrol sama teman-teman kamu yang saya nggak ngerti topiknya?
Terus buat apa gitu? Iya.
Pendekatannya dong ya semuanya.
Pas di Hari Anak Sedunia, Mbak Yuni Shara kan kita mengenal selain itu tadi ya.
Mengenalkan bagaimana eco fashion ke kita adalah penyanyi.
Ada gak nih lagu yang bisa dipersembahkan untuk anak-anak Indonesia bertepatan dengan Hari Anak Sedunia?
Karena Mbak Yuni juga punya.
Sekolah kan?
Ya, saya punya PAUD khusus untuk anak-anak yang tidak mampu.
Berawal dari ini sebenarnya untuk ini aja.
Apa namanya, tanggung jawab.
Membayar 2.500 per visit.
Tapi banyak yang tidak membayar.
Berapa, Mbak, ini muridnya? 100 orang. 100.
Itu karena lahan saya masih lahan yang saya sewa tidak muat.
Jadi saya cita-citanya adalah setiap kita ketemu anak kecil selalu ditanya sekolah di mana gitu loh.
Saya nggak pengen anak-anak tuh nggak punya jawaban.
Saya pengen dia sudah punya status, saya sekolah di sini.
Itu nggak peduli bagus atau jelek.
Tapi dia punya status bahwa saya bersekolah.
Kalau murid-muridnya Mbak Yuni dengar semua lagi nonton nih di Batu sana.
Yang mau Bunda kasih untuk
Kayaknya nyanyi deh.
Jadi ini saya untuk sekolah-sekolah.
Untuk para ibu guru yang ada di seluruh Nusantara.
Saya begitu bangga dengan komunitas guru ini.
Bagaimanapun juga mereka punya anak masing-masing.
Tapi kalau saat mereka mengajar.
Ini ngajar anak orang.
Yang nggak boleh marah.
Yang nggak boleh ini.
Yang sebenarnya dia juga punya masalah.
Tapi harus gimana nyenengin anaknya sendiri.
Nah, nanti sampai rumah.
Ternyata dia tidak bisa berlaku seperti itu.
Jadi bisa dibayangkan kan posisi ibu guru.
Nah, saya selalu menyanyikan lagu ini.
Lagu Guruku Tersayang.
Dan kemarin ternyata saat perkumpulan guru TK seluruh Indonesia.
Semua sudah menyanyikan.
Berarti alhamdulillah sedikit demi sedikit.
Saya bisa apa sih, menyebarkan lagu itu untuk diduplikasikan ke sekolah-sekolah.
Saya langsung ingat guru-guru saya waktu.
Oh, kalau aku tuh lagi zaman-zamannya main-main di TK.
Gitu ya.
Menyenangkan kan kalau anak-anak melakukan kegiatan anak-anaknya.
Dan yang lucu di sekolahku kan.
Aku bikin berbalik ya. Iya.
Bermain dan belajar.
Tanpa sengaja mereka tuh main tuh sedang belajar.
Jadi ada yang ngebon, ngebon.
Ada waktunya lulus gak lulus. Oke.
Kalau Mbak Yuni tadi sudah terima kasih ke guru.
Kita mau terima kasih ke Mbak Yuni dan juga Bang Merdi atas kehadirannya.
Juga ada eventnya ya untuk Eco Fashion ini katanya di Grand Indonesia.
Nanti kita ini Eco Fashion Week pertama di Indonesia.
Kita rencanakan tanggal 30 November sampai tanggal 2 Desember.
Sampai 2 Desember.
November sampai 2 Desember di Museum Kebangkitan Nasional Gedung Stovia.
Konsep eco fashion ini kita bukan yang gimana ya.
Nggak harus di hotel, nggak harus di mall. Memang.
Memanfaatkan atau menggunakan gedung-gedung tua. Baik.
Sesuai dengan nuansanya, rosonya kalau bahasa Jawa.
Rosonya tuh pasti ketemu.
Ajak semuanya termasuk anak-anak kita semua supaya mengerti betul bagaimana budaya Indonesia.
Thank you sekali lagi.
Thank you, Mbak Yuni, thank you, Bang Merdi.
selalu bergabung di good morning
Kalau untuk Anda jangan thank you dulu dong.
Usai jeda, Good Morning akan kembali dengan informasi.
Keren juga nih.